Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Pernyataan Mendikbud Ristek Nadiem Makarim terkait sekolah wajib menggelar PTM.
Atau pembelajaran tatap muka di wilayah PPKM level 1 dan 3.
Menuai pro dan kontra.
Dan untuk membahasnya lebih mendalam,
Kami sudah terhubung dengan tiga narasumber melalui sambungan Zoom.
Yang pertama, saya akan menyapa Komisi atau Ketua Komisi 10 DPR RI,
Bapak Syaiful Huda.
Selamat siang Pak Syaiful Huda, apa kabar?
Baik.
Selanjutnya ada Kepala Bidang Advokasi Guru Perhimpunan Pendidikan dan Guru,
Bapak Iman Zanatul Hairi.
Baik, dan selanjutnya ada Gubernur Jawa Tengah Bapak Ganjar Pranowo.
Pak Ganjar, selamat siang, apa kabar Pak?
Selamat siang, alhamdulillah sehat.
Sehat. Siang, Mas Iman, Pak Saiful ya.
Alhamdulillah sehat-sehat semuanya.
Nah, langsung saja ini saya akan ke Pak Syaiful terlebih dahulu.
Pak Syaiful, kemarin Komisi 10.
Menggelar rapat dengan Mendikbud Ristek.
Dan dari hasil raker kemarin,
Apa saja, Pak, pertimbangan untuk menggelar pembelajaran tatap muka?
Pada wilayah PPKM level 1 sampai.
Ya, memang sejak dari awal sebelum diberlakukan PPKM.
Januari sebenarnya komisi dengan Kemendikbud bersepakat.
Untuk dilaksanakan pembelajaran tatap muka di sekolah.
Dengan berbagai pertimbangan sebenarnya.
Yang paling utama adalah pertimbangan sudah terjadi.
Learning loss selama setahun setengah.
Saat yang sama banyak fenomena di bawah, di lapangan.
Terutama profil orang tua yang ekonominya menengah ke bawah.
Tidak bisa berposisi mengganti.
Di rumahnya masing-masing. Nah, itu yang semakin menjadi pendalaman.
Terbatas. Jadi masih 50% kehadiran, seminggu ya cukup 2-3 kali. Terus tidak perlu lama-lama di sekolah, cukup 2 jam, 3 jam. Karena semangatnya adalah mengembalikan suasana psikologis anak untuk
Ke sekolah. Ya, berarti memang Selebihnya berarti ya PJJ. Jadi blended learning itu tetap harus kita laksanakan sampai COVID ini selesai.
Berarti dengan kata lain, Pak Syaiful,
Memang tetap ada protokol kesehatan.
Dan juga indikator indikator tertentu yang memang.
Harus diterapkan dengan ketat.
Ya, jika ada sekolah yang melaksanakan pembelajaran tatap muka atau PTM.
Tadi Pak Saiful sempat menyebutkan di daerah ini juga ada beragam begitu reaksinya.
Saya punya data di sini, ada 12 daerah yang belum mengizinkan atau memberlakukan PTM di daerahnya masing-masing.
Meskipun sebenarnya kalau kita lihat di sini pembelajaran tatap muka ini sudah sesuai dengan SKB 4 Menteri.
Saya ke Pak Ganjar. Salah satu dari 12 daerah ini Jawa Tengah, Pak Ganjar.
Kenapa itu, Pak? Apa saja pertimbangannya?
Yang pertama-tama tentu jangan tergesa-gesa.
Yang kedua, kalau diizinkan, saya kira saya sepakat dengan Pak Saiful tadi.
Boleh nggak otoritasnya diberikan kepada kami sesuai dengan kewenangan?
Saya akan mengikuti. Artinya kita mesti prudent.
Ada pertimbangan yang disampaikan Pak Saiful tadi menurut saya bagus banget.
Dan saya juga mendapatkan sih orang tua stres, anaknya juga ikut stres.
Terus kemudian ya ada alasan karakter, ada alasan terjadi KDRT.
Berbagai cerita itu ada.
Namun kita juga harus mendengarkan apa yang menjadi kekhawatiran.
Apa yang menjadi perhatian dari para dokter juga mesti kita pertimbangkan.
Nah, saya punya data.
Kalau kemudian aturannya pada level 1, 2, 3 bisa melaksanakan.
Boleh nggak saya uji coba dulu?
Maksud saya kalau diuji coba kita akan bisa melakukan assessment.
Itu sarana prasarana siap apa enggak.
Gurunya udah benar-benar divaksin apa belum.
Nanti berapa jumlahnya.
Karena begini, kami kemarin juga komunikasi dengan Bupati Wali Kota.
Sudah ada, Mbak.
SD langsung ikut saja.
Pokoknya besok buka begitu.
Nah, bupati sebelahnya.
Oh, itu bupati sebelahnya sudah, kenapa Anda nggak berani?
Kita udah stres nih gitu.
Nah, sekarang antara stres dengan euforia penurunan kasus ya.
Nanti kalau itu jadi satu, saya khawatir, saya khawatir.
Nanti ada outbreak lagi.
Nah, lebih baik kita berangkat dari uji coba.
Berhasil ditambah dan seterusnya.
Dan saya sepakat.
Kita buat simulasi gini kira-kira.
Kalau satu kelas kurang lebih 30 orang, boleh nggak kemudian hari itu sesinya tiga kali?
Satu sesi itu boleh 2 jam.
Dan kemudian hanya sepertiga yang masuk.
Sehingga kita bisa menjaga.
Nah, konsepsi inilah yang Senin kemarin kita bicarakan.
Mudah-mudahan sore ini kami bisa membuat juklak agar masyarakat atau daerah-daerah yang sedang menyiapkan diri makin yakin gitu ya.
Karena kita dengan Pak Menko Marinvest kemarin lagi bicara.
Agar juga nanti tidak bertabrakan dengan keramaian-keramaian.

Keramaian di tempat apa namanya restoran.
Kita lagi mempertimbangkan itu semua.
Kita mau coba paralelkan dengan itu agar ya kita bisa hati-hatilah gitu.
Pak Syaiful, tanggapannya seperti apa, Pak?
Kewenangan memang ada di pemerintah daerah.
Ada di tangannya Mas Ganjar.
Bagi gubernur dan bupati-bupati.
Nah, karena itu yang penting sesungguhnya publik harus dikasih tahu bahwa.
Hampir pasti tidak ada apa yang disebut dengan pembukaan sekolah secara massal nasional.
Jadi betul-betul apa yang diceritakan oleh Mas Ganjar betul.
Ada kabupaten tertentu yang dia merasa siap memang diperbolehkan.
Ada yang belum siap, berarti memang belum.
Publik harus dikasih tahu memang.
Ada risiko yang disampaikan oleh Mas Ganjar tadi itu.
Risikonya dibully di kabupaten tertentu karena belum buka dan seterusnya.
Nah, karena itu saya setuju Mas Ganjar kita kasih ruang.
Karena memang suasananya learning loss sudah mengancam, mengalami pendalaman yang cukup luar biasa.
Dan saya yakin ini menjadi pertimbangan kita.
Saya kira perlu sosialisasi yang matang itu. Ketika ada yang buka dan ada yang tidak.
Jangan lalu saling menyalahkan.
Publik saling menyalahkan.
Jadi sepenuhnya sekali lagi komitmen sepenuhnya ada di tangan Pemda.
Dan yang kedua Mbak Nisa.
Orang tua tetap menjadi organ terakhir kalau anaknya nggak diperbolehkan.
Orang tua tetap ada opsi untuk melarang.
Ya, karena memang Pak Syaiful ini berdasarkan saya mengutip begitu ya.
Pernyataan dari Pak Nadiem Makarim, Mendikbudristek.
Yang dalam rapat kerja kemarin menyebutkan ada beberapa daerah nih.
Yang memang belum menyetujui dilaksanakannya atau diberlakukannya PTM di daerahnya masing-masing.
Bapak Ibu anggota Komisi 10, tolong bantuannya.
Ada beberapa yang masih melarang PTM terbatas, dilarang oleh Pemdanya.
Ini padahal sudah jelas mereka harus mulai melakukannya.
Ya tolong. Nah ini seperti apa nih Pak Syaiful tanggapannya?
Ya, saya kira tapi nggak cukup menghimbau di publik.
Kalau perlu kan tinggal langsung nelpon ke Mas Ganjar.
Kira-kira ada kendala apa secara psikologis Mas Ganjar kok belum, misalnya begitu.
Saya setuju Mas Nadiem langsung kontak Mas Ganjar.
Kalau perlu kan bagus juga Mas Nadiem datang ke Semarang sambil lihat yang dekat-dekat.
Melihat situasinya seperti apa.
Kalau dari Pak Iman seperti apa?
Tadi sudah mendengar pernyataan dari Pak Syaiful.
Singkat saja Pak Iman sebelum kita break dan nanti kita akan lanjutkan.
Seperti apa kalau dari P2G menyikapinya?
Betul, kami juga melihat ada gejala learning loss ya di antara anak-anak kita.
Jangankan anak-anak kita semua, orang tua, guru, saya sendiri sebetulnya gerget pengen PTM ya.
Tapi melihat data yang ada, sepertinya kita belum bisa melaksanakan hal tersebut.
Karena di beberapa sekolah yang sudah melaksanakan PTM terbatas.
Kita melihat banyak pelanggaran loh.
Yang disebut seminggu 2 jam itu kayaknya nggak terjadi ya.
Karena hari itu bisa 4 jam.
Bahkan mungkin kemarin di DPR juga dikatakan di daerah Banten ada yang sampai lebih dari 4 jam gitu.
Dan bangga mengatakan itu bisa terjadi.
Jadi saya kira di sini kepala daerah mungkin ya Pak Ganjar bisa melihat bagaimana pengawasan dinas pendidikan daerah ya.
Karena itu sangat sangat berimplikasi pada sekolah gitu.
Bagaimana mereka melaksanakan hal tersebut.
Pada prinsipnya kami memang belum setuju untuk hal tersebut.
Kita lihat memang vaksinasi anak itu tidak menjadi aturan kewajiban di dalam SKB.
Tetapi kan untuk kebijakan pembukaan sekolah, Kemdikbud itu kan memiliki dashboard ya.
Ini yang selisih ini angka siluman atau seperti apa?
Saya kira ini nyawa ya, sekolah dan juga anak.
Saya pribadi udah nggak kuat dengan PTM.
Tetapi nggak mungkin ya tetap kita berpandangan pandemik ini nyawa dan keselamatan anak yang diutamakan.
PJJ online ini karena ini satu-satunya jalan ya.
Paling itu saja.
Menarik disebutkan Pak Iman ini terkait implementasinya.
Namun tahan dulu Bapak-bapak, kita jeda sejenak.
CNN Indonesia News Hour akan kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Kita akan melanjutkan dialog bersama Pak Ganjar, Pak Syaiful, dan juga Pak Iman.
Tadi di segmen sebelumnya Pak Iman juga menyebutkan ada beberapa masalah begitu yang memang tidak bisa kita pungkiri.
Tidak bisa kita hindari begitu terkait implementasinya.
Tapi sebelum kita ke implementasinya.
Satu lagi yang tidak bisa kita pungkiri adalah kekhawatiran begitu dari orang tua.
Manakala melepas anaknya pergi atau datang ke sekolah begitu di tengah situasi pandemi yang memang belum usai.
Nah, ini seperti apa?
Apa yang akan kemudian menjadi pertimbangan begitu?
Apakah ada kebijakan yang nantinya mungkin akan dilakukan begitu terkait dengan pembelajaran tatap muka ini di daerah? Kita ke Pak Ganjar terlebih dahulu.
Iya Mbak, sebenarnya tadi yang disampaikan Pak Saiful sudah kami praktekkan ya.
Jadi kalau orang tuanya nggak setuju, nggak kita paksa.
Jadi ada orang tua yang kepingin banget anaknya sekolah.
Anaknya juga kepingin banget ketemu temennya.
Itu nggak bisa dipungkiri.
Dan ada orang tua yang masih takut gitu ya.
Nah, mungkin sekarang enggak.
Ini saya punya datanya, bisa saya bacakan ya.
Jadi September sampai Oktober 2020, Jawa Tengah sudah membuat pembelajaran tatap muka simulasi PTM yang pertama.
Ini pemodelan ada 36 SMK dan SMA yang kita uji coba.
Dan ini satu tidak sukses.
Yang lain sukses karena satu tertular.
Kemudian 5 sampai 16 April 2021 kami uji coba tahap pertama.
Rintisan kami sebut demikian.
Dan ini ada 35 MTS, 35 SMP, 35 SMA.
Dan itu kita apa namanya berikan pendampingan-pendampingan.
Nah, pada saat kita melakukan itu, evaluasinya sih alhamdulillah saat itu bagus ya.
Termasuk ada SMA dan SMK-nya 35 ikut.
Ini evaluasi 19 sampai 23 April.
Lalu 26 April sampai 7 Mei, kami uji coba tahap kedua.
Ini kami kasih judul, setelah rintisan adalah perluasan.
Ada self assessment pemetaan kesiapan PTM.
Lalu ada juga penambahan jumlah sekolah dan atau siswa.
Ini sudah sampai tahap kedua.
Nah, pada saat kami mau adaptasi kebiasaan baru, langsung deh kena PPN.
Jadi relatif sebenarnya.
Yang disampaikan oleh Pak Saiful tadi betul, kami melakukan itu.
Jadi kalau kemudian ada yang ingin segera dibuka, kami sudah siap sebenarnya.
Kami sudah siap dan kemudian tinggal kita pilih-pilih saja tempatnya.
Agar bahasa Jawanya itu ojo kesusu gitu ya.
Jadi Mbak, kalau boleh saya katakan,
Saya total nih ya jumlah-jumlahnya, ini saya kebetulan lagi pegang data itu.
Satuan pendidikan yang dulu pernah uji coba.
Dan ini punya potensi yang paling tinggi untuk melaksanakan PTM terbatas.
Kira-kira ada 381 satuan pendidikan.
Ini ada 70 SMP, 66 MTS, 90 SMA, 61 MA, dan ada 94 SMK.
Nah, kalau ini sekarang katakan dari Pak Menteri.
Udah Jawa Tengah cepat.
Kami langsung set, ini siap, ini jalan ya.
Yang lain nanti tinggal ngikuti menambah jumlah sekolah.
Atau barangkali menambah jumlah siswa.
Lalu bagaimana cara kita mengawasi?
Kemarin terjadi di Solo, salah satu SMK ingin membuka.
Kalau tidak izin, kami nggak bisa kontrol.
Jadi bukan kami membatasi.
Kami kemudian takut.
Agar nanti kita bisa melakukan assessment.
Ngontrol gurunya, sarana prasaranya, metode metodologinya.
Kemudian Mas Iman tadi sampaikan.
Jamnya disiplin apa enggak gitu.
Ya. Sekali lagi, ojo kesusu gitu ya.
Agar kita bisa melakukan kontrol.
Kalau iya itu terjadi, maka replikasinya nanti gampang kita lakukan.
Kami punya data epidemiologisnya.
Mana daerah yang kuning, daerah yang sudah hijau.
Relatif di tempat-tempat itu akan aman.
Jadi kami bisa combining jadi satu.
Dan kami bisa memutuskan itu.
Jadi untuk Pak Menteri kita siap melakukan.
Tapi izinkan dengan data data kami yang tadi saya sajikan.
Boleh nggak itu dulu yang kami laksanakan?
Sehingga semua akan nyaman.
Tinggal nanti nyontek aja, benchmarknya sudah ada.
Berarti uji coba terlebih dahulu begitu ya Pak Ganjar ya.
Untuk di Jawa Tengah sendiri?
Sampai dengan tahap-tahap itu tinggal kita nambah.
Dan sekolah-sekolah yang sudah punya pengalaman yang sudah kita evaluasi itu.
Kami berani menyatakan mereka siap.
Lain put down ke sana.
Nanti kami ikut membantu mengadvokasi untuk mengawasi.
Sehingga nanti Pak Menteri Pendidikan akan lebih enak untuk meninjau.
Dan tadi Pak Saiful sampaikan.
Nanti kalau contoh itu mau dibuka.
Dari Komisi 10 datang.
Dari Kementerian Pendidikan datang untuk melihat.
Untuk dievaluasi bersama.
Saya kira itu akan menjadi contoh yang baik.
Ke Pak Syaiful sekarang.
Pak Syaiful, tadi sudah disampaikan juga Pak Ganjar.
Mengenai bagaimana tata cara yang diterapkan saat ini di Jawa Tengah.
Lantas kalau dari Raker.
Kemarin atau rapat kerja antara Komisi 10 dan Mendikbudristek kemarin.
Bagaimana Pak cara untuk memastikan agar pelaksanaan PTM ini
Kemudian benar-benar berjalan sesuai aturan.
Karena di sisi lain tentunya ada kekhawatiran yang muncul.
Terkait klaster sekolah.
Begitu mengingat untuk vaksinasi sendiri.
Yang diwajibkan begitu hanya guru.
Siswa itu tidak diwajibkan untuk divaksin.
Untuk datang ke sekolah.
Bagaimana Pak Syaiful menanggapinya?
Ya, sebenarnya apa yang disampaikan oleh Mas Ganjar.
Bisa jadi praktek baik ya.
Di pemerintah daerah yang lain.
Baik tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Yang pertama misalnya.
Terasa betul well organized-nya.
Dimulai dari transisi untuk.
Terus kemudian nanti diperluas.
Dan seterusnya itu.
Nah, catatan yang lain.
Kita sebenarnya di Komisi 10.
Termasuk saya pribadi memang.
Bisa terlaksana pembelajaran tatap muka.
Karena itu kami juga sampaikan ke Kemendikbud.
Tempat yang paling safety, yang paling aman untuk.
Sebagaimana pondok pesantren.
Menjadi praktek yang baik.
Yang sudah lama melakukan PTM.
Tentu dengan berbagai risiko dan dengan berbagai manajemen.
Risiko yang dilakukan oleh.
Walaupun pasti berbeda dengan.
Sekolah-sekolah umum yang lain.
Karena tidak boarding school.
Sudah dilakukan oleh Mas Ganjar.
Menjadi tempat yang paling aman malah.
Untuk anak anak kita.
Pasti banyak terjadi di Jawa Tengah.
Ada orang tua punya anak lima.
Yang empat sekolah.
HP-nya ada satu.
Jam sekolah bersamaan.
Itu hampir pasti.
Yang tiga nggak bisa sekolah.
Pasti orang tua juga nggak bisa ngurus.
Karena keterbatasan tempat di rumah.
Dalam situasi begitu.
Opsi untuk menjadikan.
Sekolah malah menjadi tempat yang paling aman.
Peserta didik kita ini.
Menjadi opsi terbaik.
Dilakukan oleh Jawa Tengah.
Sekolah menjadi tempat yang terbaik.
Berarti memang harapannya.
Secara bertahap PTM ini.
Sekolah ini tetap aman begitu ya Pak ya.
Tidak hanya untuk siswa.
Dan juga orang tua atau keluarga mereka di rumah.
Tetapi juga untuk guru-guru.
Nah, berbicara mengenai guru-guru ini.
Bagaimana kemudian kesiapan guru-guru?
Untuk menerima instruksi.
Ataupun arahan begitu dari
Pemerintah dan juga dari
Dinas Pendidikan Provinsi setempat.
Pembelajaran tatap muka secara terbatas ini?
Ketentuan itu kita mengikuti buku panduan.
Yang dihasilkan dari.
SKB 4 Menteri tersebut.
Menghadapi SKB ini.
Kita melihat ada dua.
Ada dua pernyataan yang sepertinya berbeda gitu ya.
Pak Nadiem sendiri menyatakan.
Tidak perlu ada vaksinasi anak yang dituntaskan.
Maka sekolah sudah bisa dibuka atau PTM.
Tetapi kalau kami perhatikan.
Ketika berkunjung ke.
Kemudian ini menjadi siaran pers.
Di website resminya ini menyatakan bahwa vaksinasi.
Untuk anak itu harus diselesaikan dulu.
Sebelum ada PTM.
Di sini tentu kalau kami ikut yang mana.
Kami ikut presiden sajalah ya.
Karena menurut kami.
Anak didik kita.
Itu kan tidak dipilih-pilih oleh virus ya.
Jadi saya sih selamat ya.
Karena sudah vaksin dua kali.
Selamat dalam pengertian protokolnya.
Sudah dihadapi ya.
Tetapi kan anak ini juga manusia.
Sudah gitu perbandingannya berapa?
Antara anak dan juga guru.
Menkes ini pernah mengatakan.
Sekali lagi saya bahwa.
Itu memang sudah bagus.
Dalam pengertian membuat dashboard kesiapan belajar.
Yang isinya itu item-item.
Seperti kesiapan fasilitas kesehatan.
Seperti panah gitu ya.
Agar dia tidak bertubrukan.
Di sekolah sebentar saja.
Tidak ada kantin dan lain sebagainya.
Itu sudah ada.
Jadi bagaimana dengan
Pak Nadiem semalam kemarin mengatakan.
Selisih ini siapa?
Dari mana gitu. Nah,
Karena kan ya keselamatan yang utama.
Tetap saja di masa pandemik ini.
Adalah kesehatan panglimanya.
Maka pendidikan sebagai satu-satunya jalan.
Meskipun kita juga tetap berharap.
Jadi kami kira ini di level atas.
Ini memang mungkin.
Ada persoalan serius.
Sehingga soal vaksinasi ini belum akur.
Lalu juga pengaturan ke daerah-daerahnya.
Saya kira daerah itu kan.
Authority, mereka tahu hal-hal.
Detail di daerah. Jadi saya kira sangat baik.
Kalau diserahkan kepada daerah.
Tentunya ini menarik sekali untuk dibahas.
Tapi sayangnya kita terbatas dengan waktu.
Terima kasih Bapak-bapak.
Ada Pak Syaiful Huda.
Ketua Komisi 10 DPR.
Ada Pak Ganjar Pranowo, Gubernur.
Dan ada Pak Iman Zanatul Khairi.
Kabid Advokasi Guru P2G.
Saat ini sudah bergabung bersama kami.
Selamat siang, Bapak-Bapak.